Sementara itu, keluarga Richard Eliezer di Manado pada Rabu pagi mengadakan nonton bareng sidang tuntutan terhadap Richard Eliezer di kediaman mereka di Kelurahan Lapangan, Manado.
Agenda sidang lanjutan atas kasus pembunuhan Yosua Hutabarat di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan pada Rabu pagi kemarin adalah pembacaan tuntutan dari JPU terhadap terdakwa Richard Eliezer.
Bersama keluarga besar Roy Pudihang, paman dari Richard Eliezer, akan menyaksikan jalannya sidang dari rumah mereka pada hari ini di Manado.
Roy berharap Eliezer akan mendapatkan tuntutan yang lebih ringan.
Kami keluarga di Manado hanya berharap pertolongan Tuhan kepada Richard Eliezer dalam menghadapi sidang tuntutan hari ini.
Semuanya akan baik-baik saja.
Tuhan akan berkati Bharada Eliezer, juga Pak Ronny Talapessy, pengacaranya, dan juga orang tuanya yang saat ini ada di Jakarta.
Kami keluarga di Manado tetap mendukung Bharada Eliezer.
Semoga dia kuat dan dia tabah dalam menghadapi sidang pada hari ini.
Tapi kalau dari
Ya, dengan bantuan Tuhan saja.
Kami tetap berharap lebih ringan.